Pembelian gerbong baru maupun pembelian gerbong thrifting yang nantinya akan dilakukan oleh pemerintah.
Sebenarnya diciptakan untuk lingkungan.
Yang pertama di antara yang sederajat.